Setelah terpuruk cukup lama, rupiah akhirnya bangkit.
Amunisi Bank Sentral melalui 7 Days Reverse Repo Rate mencoba mengangkat kinerja mata uang Garuda.
Sungguhkah manuver rapat ekstra ala Gubernur baru Bank Indonesia, Perry Warjiyo?
Yang tidak lama setelah dilantik menjadi salah satu pendongkrak performa rupiah yang kemudian disebut sebagai Perry Effect.
Benarkah rupiah menjadi salah satu mata uang terbaik di ASEAN sepanjang pekan lalu dan juga sepanjang bulan Mei?
Rupiah tampaknya semakin perkasa di Asia Tenggara.
Rupiah, how high can you go? Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bersama seperti apa mengenai kinerja rupiah.
Ini adalah pergerakan rupiah terhadap dolar Amerika selama sepekan.
Ini terlebih dahulu yang kita ambil ya, bahwa memang pada sepanjang pekan ini memang rupiah praktis.
Tidak dalam pekan yang aktif karena kita mengalami untuk domestik dalam negeri kita hanya mengalami 3 hari kerja efektif.
Dan ternyata 3 hari kerja efektif dan itu yang dinilai di pasar spot. Kemudian kita lihat point to pointnya ya.
Inilah pergerakan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat ya.
Kita lihat pada hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, dan Jumat. Kita Jumat tidak.
Ada operasional aktivitas ekonomi dalam negeri, begitu juga.
Tampaknya adalah hari Selasa dan ini maksudnya, kami mohon maaf, adalah 1 Juni 2000.
Dan kita lihat untuk dolar sepekan sendiri peningkatannya dari 13.995 hingga 13.
Dan ini artinya kalau nilainya mengecil artinya kita mengalami apresiasi.
Kita artinya naik terhadap dolar Amerika ya.
Jadi kalau kita berbicara point to point itu biasanya tidak memperhitungkan nilai intraday pergerakan nilai rupiah dan juga overnight ya.
Jadi yang diperhitungkan adalah point per point, yaitu penutupan saja di pasar spot ya.
Ini harusnya patut diapresiasi.
Karena ini justru sangat positif ketika rupiah mengalami penguatan.
Sesungguhnya dolar Amerika juga mengalami penguatan meskipun terbatas terhadap 6 mata uang utama di dunia.
Tapi artinya dengan kenaikan dolar Amerika, logikanya rupiah mengalami juga pelemahan.
Karena harusnya dolar Amerika juga menguat terhadap rupiah.
Lalu saya bawa Anda ke sini, ini adalah performa selama Oke, ini adalah performa selama sepekan yang tadi sudah kita bahas mengenai Indonesia saja, mengenai rupiah saja.
Saya bawa Anda untuk beberapa mata uang lain.
Selama sepekan kita lihat rupiah berada pada posisi kedua sebagai performa terbaik di Asia Tenggara.
Ini kita hanya satu level di bawah kiat Myanmar.
Kita jauh lebih baik dibandingkan dolar Singapura yang berada pada posisi ketiga.
Kemudian dolar Brunei pada posisi 4, dan kemudian peso Filipina di posisi kelima.
Bahkan baht Thailand itu mengalami koreksi ataupun juga depresiasi.
Jadi untuk selama sepekan kita berada pada posisi kedua.
Sebagai mata uang kinerja paling yahut pada pekan lalu ya.
Dan memang kalau misalnya kita lihat mengapa ini perlu dibahas karena beberapa waktu lalu rupiah santer sekali diberitakan terus mengalami pelemahan.
Menyentuh 14.200-an dan lain sebagainya.
Sehingga hal tersebut patutlah kita apresiasi bagaimana kinerja rupiah yang tampaknya pekan lalu rebound dan secara bulanan juga mengalami apresiasi.
Jadi rupiah selamat.
Ini juga merupakan mata uang yang menjadi cermin kedaulatan negara.
Namun kita lihat seperti apa pada slide selanjutnya.
Apa saja yang mempengaruhi sehingga rupiah bisa mendapatkan kinerja yang sangat positif pada pekan lalu ataupun juga sepanjang awal bulan Mei hingga data terakhir ya.
Jadi namanya adalah month to date ya.
Anda tahu Parity Effect?
Mungkin Anda belum dengar.
Perry Warjiyo dilantik sebagai gubernur.
Bank Indonesia beberapa waktu yang lalu menggantikan Agus Martowardoyo.
Pada 24 Mei 2018 tepatnya.
Dan menariknya, hanya selang sekitar 6 hari setelah dilantik.
Setelah pada sebelumnya dalam RDG sebelumnya Bank Indonesia menaikkan suku bunga acuan 25 basis points.
Meskipun pada April sesungguhnya pasar mengekspektasi ketika the Fed Fund Rate semakin gencar.
Ekonomi Amerika semakin baik.
Itu adalah saatnya bank sentral harus menaikkan suku bunga acuan.
Tapi Bank Sentral pada bulan April memutuskan untuk tetap mempertahankan hal tersebut.
Dan baru menaikkan suku bunga acuannya pada RDG pada bulan Mei.
Yaitu 25 basis point merupakan rapat terakhir Agus Martowardojo sebagai Gubernur Bank Indonesia.
Yang menarik adalah dalam selang waktu 6 hari saja.
Perry Warjiyo langsung menggelar rapat Dewan Gubernur.
Dan beberapa fundamental ekonomi lainnya sesuai dengan tupoksi otoritas moneter. Dalam hal ini adalah nilai tukar rupiah yang terus amblas dan kemudian Perry merasa bahwa ini adalah saat.
Untuk menggelar rapat Dewan Gubernur insidentil. Ditambahlah rapat tersebut pada 30 Mei 2018 dan menghasilkan BI memutuskan BI 7 Days Reverse Repo Rate naik ke level 4,75%. Artinya in a month twice times kita naik di 50 basis point. Dan akhirnya apa artinya? Ini menjadi cerminan bahwa bank sentral memilih mendahului tren. Jadi sebelum tren tersebut terus saja menurun, Bank Indonesia memutuskan untuk masuk terlebih dahulu, mendahului tren, dan tentu saja hal ini menjadi positif karena ternyata respon pasar cukup positif.
Indeks juga mengikuti positivitas dari nilai tukar rupiah. Namun yang menarik, tidak berhenti sampai di sini sesungguhnya karena Perry Effect merupakan salah satu faktor domestik saja yang mempengaruhi. Faktor momentum ketika Perry.

selain kenaikan suku bunga acuan amerika serikat

Yang tentunya akan membuat semakin established Amerika Serikat adalah.
Trade war ataupun perang dagang.
Yang membuat Tiongkok berang.
Kemudian juga menetapkan tarif terhadap aluminium bagi negara di Uni Eropa, Eropa.
Kemudian juga kita lihat ada di beberapa negara lain seperti Meksiko dan juga Kanada.
Hal tersebut tentu akan memicu, mencetus perang dagang kembali.

Kekhawatiran di pasar global.
Setelah trade war, kemudian kita bergeser bagaimana dengan tensi geopolitik.
Tensi geopolitik juga tampaknya masih belum pasti.
Meskipun Amerika Serikat dan melalui Presiden Trump memastikan masih akan tetap on schedule untuk bertemu dengan Kim Jong Un.
Dari Korea Utara di Singapura pada 12 Juni mendatang untuk membicarakan mengenai denuklirisasi dan lain sebagainya terhadap tensi geopolitik.
Dan ini tentunya memberi.
Efek yang masih belum pasti ya.
Jadi tiga hal ini juga tentu akan mewarnai faktor yang berada di dalam negeri.
Maka seberapa kuat, seberapa tinggi rupiah mampu mempertahankan posisi di level tersebut?
Dan yang menarik lagi, tidak hanya Perry Effect.
Karena pada pekan ini kita akan banjir rilis data dan hal tersebut akan menjadi cermin fundamental ekonomi Indonesia.
Dan tentu akan menjadi sinyal arah ke mana rupiah akan pergi.
Kita lihat bersama.
Rilis data ekonomi sepekan Nikkei.
Ini adalah indeks manufaktur.
Dan indeks manufaktur dalam sejam yang lalu sudah dirilis bagaimana indeks manufaktur Indonesia melesat tertinggi sejak Juli 2004.
Ini artinya baik.
Dan kemudian inflasi juga akan dirilis hari ini.
Indeks keyakinan konsumen, indeks penjualan retail, dan cadangan devisa.
Semuanya akan menjadi faktor yang sangat menentukan ke mana rupiah akan mengarah.
Tidak hanya dari eksternal maupun internal.
Tapi ini akan menjadi sentimen paling.
Pengaruh untuk menguji taji rupiah.